Kalau gitu gue mau nanya sama lo ya.
Kira-kira syarat yang gue tentuin kalau kita mau baikan lagi, udah lo lakuin?
Berarti emang artinya lo gak mau kita baikan?
Oke, fine. Kita nggak usah temenan lagi.
Sebenarnya gue udah lama pengen ngomong serius sama lo.
Ini tentang perasaan gue, Mak.
Perasaan apa, Kak?
Assalamualaikum.
Ada apa?
Mukanya kok ditekuk.
nggak ada apa apa
Tuh.
Iya, Papa lagi kesel aja ini, Ma.
Itu partner bisnis papa.
Mendadak batalin jadwal schedule meeting papa.
Ya udah, sabar atuh.
Ya. Mama bikinin minuman ya.
Mau yang panas apa yang dingin?
Dingin aja lah.
Salma teh ada acara sekolahnya katanya.
Kalau pulang sekolah pulang dulu ke rumah. Kalau emang ada acara, pamit dulu, izin dulu.
Jangan-jangan bukan acara sekolah lagi.
Keluyuran sama temen-temennya.
Lagi kesel kok kebawa-bawa Salma?
Iya betul, ini mamanya Salma.
Oh iya, Pak Rudi.
Iya Pak, ada apa?
Ada yang mau dibicarakan soal Salma?
Iya, iya Pak Rudi.
Ada apa ya, Pak?
Gak nyangka lo imut juga kalau pakai baju ginian.
Ngapain sih lu ketawa-tawa? Ah.
Eh, lo tau gak ini gara-gara siapa?
Gara-gara si Nathan, tau gak?
Acara gue sama si Salma jadi berantakan semuanya.
Kan gue udah bilang.
Perjuangan cinta lu itu bakal berat.
Karena saingan cinta lo itu gak bisa diremehin.
Neng, Neng bangun, Neng.
Udah nyampe, Neng. Tidurnya pules bener sih.
Sampai pacarnya turun duluan aja, Neng nggak tahu.
Iya, pacar Neng.
Gak usah, udah dibayarin tadi sama pacarnya.
Neng tinggal turun.
Daniel, kamu baru pulang sekolah?
Mama dari tadi nungguin kamu loh.
Aku tadi ada acara sekolah, mah.
Kenapa kamu pakai baju begini, Tona?
Tadi aku ada acara seru-seruan gitu, Ma, sama teman sekolah.
Jadi acaranya tuh harus pakai baju lucu-lucuan gitu.
Nah, aku pakai ini, mah.
Yaudah kamu ganti baju dulu deh.
Kamu temenin Mama di rumah, ya.
Yaudah, kalau gitu aku ganti baju dulu, mah.
Sabar, Pa. Sabar ya.
Pergi sama teman sekolah Salma, Pa.
Pergi sama teman sekolah apa keluyuran sama teman-teman kamu?
Kamu kan tadi bilang ya sama mama, ada acara kan selepas sekolah?
Tadi Pak Rudi guru kamu telepon Papa.
Dia kasih tahu papa soal nilai kamu yang turun.
Papa sekolahin kamu tuh buat belajar.
Buat jadi orang pintar.
Bukannya buat keluyuran sama temen-temen kamu.
Jangan gitu juga atuh.
Salma teh baru pulang.
Biarin dia istirahat dulu, ganti baju dulu, baru nanti Papa ngobrol lagi.
Kamu dengar, Salma?
Kalau sampai Papa lihat nilai kamu turun lagi.
Papa gak cuma akan marahin kamu.
Gak cuma akan hukum kamu.
Tapi akan Papa pindahin kamu sekolah.
Ngerti kamu?
hentikan momen ya
Hah?

Bacain buku dong buat Mama.
Apa sih yang gak buat mama?
Dengerin ya, Ma.
Ketika mimpi-mimpi sederhana kami terwujud menjadi kenyataan.
Dan ketika keinginan untuk merawat bunga di taman hati telah coba kami mulai.

Daniel, kamu ingat gak?
Waktu kita ke toko buku, terus Mama pilih novel yang lain.
Kamu kan yang milihin mama, suruh belinya novel ini.
Sekarang novel ini jadi bacaan favoritnya Mama.
Kamu tuh bener-bener hebat.
Tahu sekali kesenangannya Mama.
Kamu kok diam aja sih, Nak?
Kamu ingat kan?
Iya mah, aku inget kok.
Di situlah taman hati mulai hadir mengisi kekosongan jiwa.
Hidup seakan tiada henti.
Tiada yang tahu kapan berakhir.
Ketika harapan mulai datang.
Di situlah mimpi-mimpi akan jadi kenyataan.
Langit yang sangat cerah.
Dengan sinar matahari yang terasa.
Hangat menyambut datangnya pagi.
Hah, kenapa nggak gue buat vlog aja ya?
Hi everyone, ketemu lagi sama Dinda di vlog yang ke.
Keberapa ya? Oh, udah, forget it.
So, hari ini gue lagi nongkrong nih di tempat anak hits di Jakarta.
Tuh, lihat deh, rame kan anak-anaknya.
Ya iyalah, gue kan anak gaul.
Tapi di vlog kali ini gue cuma sendirian.
Iya, mereka tuh bukan sahabat gue, karena mereka tuh bohongin gue.
Gue happy kok sendirian, gak ada siapa-siapa kayak gini.
Kasihan My Lovely. Pasti dia lagi kesepian di sana.
Gimana kalau kita samperin?
Ih, aduh, pasti itu ya. Dia tuh masih marah sama kita.
Iya ya, mana dia marah nyeremin pakai bingo.
Tapi gak tega juga sih ngeliatnya.
Terus kita harus gimana dong?
Jadi kalau misalnya lo yang menang, kita nyamperin Dinda.
Tapi kalau misalnya gue yang menang, kita lihatnya di sini aja ya.
Yaudah, kita samperin.
Bentar deh, Beb.
Aduh, kok gue grogi gini ya?
Ih, Evelyn, kebiasaan deh.
Udah kan kita mau nyamperin Dinda, terus lo juga menang barengan.
Ya lo juga.
Beb mau ke mana?
Tunggu dong, please jangan ngambek-ngambek lagi ya.
Kita tuh berdua sama Evelyn ke sini karena pengen minta maaf sama lo.
Yakin lo berdua?
Oke, kalau gitu gue mau nanya sama lo ya.
Kira-kira syarat yang gue tentuin kalau kita mau baikan lagi, udah lo lakuin?
Berarti emang artinya lo gak mau kita baikan?
Kita nggak usah temenan lagi.
Gue bakal mutusin Okan.
Menurut gue, persahabatan kita itu lebih dari segalanya.
Gue gak mau dimusuhin sama lo kayak gini terus.
Lo sama Evelyn itu udah gue anggap kayak soulmate gue sendiri.
Di ngambekin sama lo itu lebih pedih daripada kita kalah nge-cheers, ya enggak?
Guys, kalian juga berarti banget buat gue.
Kalian tuh segalanya.
Mulai sekarang kita gak usah musuhan lagi ya.
Gue udah maafin lo berdua kok.
Kita gak boleh musuh-musuhan lagi.